Politisasi agama atau penggunaan politik identitas diprediksi masih akan terus dipakai di Pilpres mendatang.
Menurut Setara Institute, dipilihnya Ketua Majelis Ulama Indonesia yang juga Rois Am NU sebagai calon wakil presiden.
Tidak menjamin berhentinya serangan isu agama kepada Presiden Jokowi.
Wakil Ketua Setara Institute Bonar Tigor Naipospos mengatakan isu agama masih merupakan senjata ampuh dalam mematikan langkah politik lawan.
Sekaligus meraih dukungan.
Di sisi lain, untuk meredam isu agama, pemerintahan Jokowi dinilai akan mengambil langkah aman dalam kasus-kasus pelanggaran kebebasan beragama.
Dan berkeyakinan artinya tidak akan ada terobosan dalam melindungi kaum minoritas.
Mereka jaminan bahwa isu agama tidak akan dimainkan.
Karena serangannya bukan lagi nanti kepada Pak Ma'ruf Amin, tapi serangannya kepada pribadi Jokowi.
Lihat saja misalnya kemarin itu kan wakil presidennya adalah.
Pak Jusuf Kalla. Pak Jusuf Kalla itu bagaimanapun juga adalah ketua Dewan Masjid.
Seorang yang aktivis HMI sejak lama, bahkan Pak Jusuf Kalla itu pernah tahu Anda adalah pembina KSPI di Sulawesi Selatan, KPSI.
Di KPSI itu adalah kelompok penegak syariat Islam Indonesia dulu pada pasca reformasi.
Tetapi tetap saja serangan tetap muncul kepada Jokowi dengan isu agama.
Calon Wakil Presiden Kiai Haji Maruf Amin menyindir kubu koalisi Prabowo Subianto soal rekomendasi Ijtima Ulama GNPF.
Di sela-sela perbincangan saat berkunjung ke kantor DPP P3 10 Agustus yang lalu.
Dalam keterangannya, Kiai Ma'ruf menyindir ada kelompok yang selalu menyebut sebagai pihak yang menghargai ulama.
Tapi kelompok itu tidak mengakomodasi rekomendasi Ijtima Ulama.
Sementara Kiai Maruf membandingkannya dengan sosok Jokowi yang dianggapnya menghargai ulama.
Dan saya anggap Pak Jokowi betul-betul dia itu menghargai ulama.
Penunjukan saya anggap itu penghargaan pada ulama.
Ada belah sono ngomongnya menghargai ulama, menghargai ulama.
Tapi usul ijtima ulamanya.
Sementara itu pernyataan Ma'ruf langsung ditanggapi keras oleh kubu oposisi.
Dua politikus Partai Demokrat, Rahlan Nasidik dan Ferdinand Hutahaean bereaksi.
Rahlan menuding pihak istana mulai memakai politik agama.
Sementara itu Ferdinand menilai Jokowi sudah membawa politik identitas ke ranah Pilpres.
Dengan memilih Kiai Ma'ruf sebagai calon wakil presiden.
Lembaga Setara Institute mencatat hingga pertengahan tahun 2018 telah terjadi lebih dari 100 peristiwa.
Pelanggaran kebebasan beragama dan berkeyakinan.
Angka yang tidak sedikit ini berpotensi terus bertambah saat politisasi SARA.
Atau politisasi agama diprediksi masih akan.
Akan terus dipakai di pemilu kali ini.
Bagaimana kondisi realnya dan bagaimana potensi kerusakan politisasi SARA?
Bagi demokrasi dan kebebasan beragama kita.
Kami akan mengulasnya bersama Wakil Ketua Setara Institute, Bang Bonar Tigor Naipospos.
Terima kasih, Bang Coki.
Malam kita akan membahas banyak orang yang bertanya-tanya.
Sebenarnya ada nggak sih Bang Coki relevansinya antara data mengenai tingkat
Atau peristiwa peristiwa pelanggaran.
Kebebasan beragama dan berkeyakinan dengan politisasi agama di tahun pilpres ini.
Sebelum kita masuk ke data yang lebih detail, Bang Coki.
Selalu ada kaitannya.
Artinya bahwa pelanggaran kebebasan beragama di Indonesia.
Sedikit banyak selalu berkaitan dengan politik.
Oke, sedikit banyak atau banyak?
Tergantung pada case-nya sebetulnya.
Tapi karena kalau kita melihat para pelakunya, kemudian banyak aktor-aktornya adalah juga.
Dan kemudian ada tekanan-tekanan politik sehingga membuat ya pemerintah atau aparat penegak hukum.
Tidak berani gitu ya untuk memberikan jaminan atau perlindungan terhadap kelompok yang jadi korban.
Itu terlihat bahwa itu memang ada politik di belakang itu semua.
Oke, itu konteksnya relevansi antara pelanggaran kebebasan beragama dan berkeyakinan.
Dengan konteks politiknya itu irisannya hanya ketika mendekati pemilu.
Ada proses kontestasi politik saja atau dalam masa-masa tenang gitu ya?
Itu juga kemudian erat sekali.
Memang ada kecenderungan mendekati elektoral ya atau pemilihan.
Intensitas atau tingkat pelanggaran kebebasan beragama memang meningkat.
Jadi kalau dibandingkan tahun kemarin ya, yang tahun 2017, setelah pasca peristiwa Ahok itu ada terjadi penurunan.
Tapi sekarang ini tahun 2018 mulai meningkat lagi.
berarti menjelang pilkada kemarin
Pilkada kemarin.
Dan nanti mungkin menjelang pilpres.
Jadi di antara satu kompetisi politik ke kompetisi politik yang lain pasti ada penurunan.
Tapi menjelang kompetisi politik yang baru akan ada kenaikan.
Karena kelompok-kelompok yang selama ini memainkan isu agama itu juga coba meraih dukungan publik.
Dengan kemudian melakukan tindakan-tindakan pelanggaran.
Untuk menunjukkan kadang-kadang ini loh, kami yang memperjuangkan isu ini.
Kadang-kadang sampai paling beragama dan tidak beragama itu.
Itu penting buat identitas politik di zaman kompetisi.
Tapi kalau kita sebelum bicara mengenai lagi lebih detail mengenai bagaimana potensi politisasi agama.
Atau politisasi SARA dipakai di pemilu kali ini. Mudah-mudahan sih kita berharap itu tidak terjadi.
Tapi Anda mencium aromanya masih sangat sangit sekali, Bang Coki.
Tapi kita akan lihat dulu data-data mengenai hasil rilis Setara Institute mengenai pelanggaran kebebasan beragama.
Dan berkeyakinan dari.
Sampai pertengahan 2018 ini ya Bang Coki.
sampai bulan juni lah
Kita akan lihat, Bang Coki.
Ini di belakang kita ini kondisi kebebasan beragama dan berkeyakinan dan minoritas keagamaan di Indonesia 2018.
Nah, ini peristiwa-peristiwanya ya Bang Coki ya.
Apa yang bisa Anda jelaskan dari ini peristiwa Jakarta paling besar?
Justru malah Jakarta yang katanya miniatur Indonesia, tempat keberagaman itu tidak hanya dibicarakan tapi dilakukan justru paling besar.
Apa yang bisa Anda jelaskan?
Untuk pertama kalinya sepanjang kami melakukan pengamatan.
Sejak 2008 sampai sekarang, Jakarta memiliki terjadi 23 kali peristiwa yang bisa dikategorikan sebagai pelanggaran kebebasan beragama.
Paling banyak. Biasanya Jawa Barat itu juara.
Juara Jawa Barat.
Justru Jawa Barat itu dari 2008 sampai 2017 kemarin itu selalu biasanya paling banyak terjadi di Jawa Barat.
Triggernya kebanyakan karena memang masih efek dari apa dari.
DKI, kemudian medsos. Ya.
Jadi ujaran-ujaran kebencian ya.
Narasi-narasi yang intoleran.
Dan kemudian juga beberapa tindakan-tindakan juga gitu ya.
Jadi tidak hanya diucapkan tapi juga ditindak.
Tindakan juga ya.
Oke, itu juga menarik. Kemudian yang kalau kita lihat Jawa Barat, kalau Jawa Timur sendiri yang dianggap lebih homogen masyarakatnya.
Maksudnya ya ini basisnya Nahdlatul Ulama yang kita tahu sangat moderat, sangat toleran gitu misalnya selama ini.
Bang Coki, itu tidak mencerminkan juga?
Eh,
Jawa Timur memang meskipun salah satu daerah yang homogen di mana basis NU.
Tetapi ada juga beberapa peristiwa-peristiwa yang kita kategorikan sebagai pelanggaran kebebasan beragama.
dan angkanya juga cukup besar ya bang coki
Yang mengagetkan justru Yogyakarta. Ini City of Tolerance katanya Bang Coki. Apa yang terjadi dengan Yogyakarta?
Yogyakarta mungkin karena dinamikanya berbeda ya.
Dan kemudian keberadaan kelompok-kelompok intoleran cukup banyak.
Dibandingkan Anda dulu kuliah di Jogja.
Berbeda sekali sekarang kondisi ya Bang Coki ya.
Ada landscape yang berbeda Jogja dalam belakangan.
Itu sebabnya kita dulu selalu mendesak misalnya kepada Sri Sultan untuk lebih maksimal lagi dalam mengambil tindakan-tindakan untuk mencegah ini.
Tindakan apa saja yang kemudian mengakibatkan akhirnya Setara Institute memvonis ini adalah pelanggaran kebebasan beragama dan berkeyakinan.
Kita lihat di slide berikutnya.
Lima besar nih ya.
Kalau NTB juga termasuk ini ya cukup tinggi ya Bang Coki.
MTB karena kasus Ahmadiyah kemarin ya.
Oke, ini apa yang bisa Anda jelaskan, Bang Coki? Tindakan non negara dan tindakan negara, apa yang bisa Anda jelaskan?
Memang kita bedakan tindakan yang dilakukan oleh aktor aktor non negara.
Jadi tindakannya adalah seperti kita lihat ada intoleransi, pelaporan penodaan agama biasanya memang melalui media sosial.
Atau kemudian tulisan gitu ya. Kemudian ada teror. Kalau teror ini memang yang kejadian kemarin, yang peristiwa di Surabaya kemarin.
Bagian dari pelanggaran kebebasan beragama karena.
Karena di rumah ibadah.
karena di rumah ibadah betul
Ada kekerasan, kemudian ada persekusi. Tapi kalau tindakan negara ada pertama kriminalisasi di mana negara seharusnya kemudian memberikan perlindungan gitu ya.
Tapi kemudian dia proses hukum.
Itu 8 kasus.
8 kasus ya.
Yang paling terasa, yang paling terkenal apa Bang?
Karena yang paling terkenal yang terakhir ini yang di Tanjung Balai tadi.
Eliana kalau tidak salah.
Itu yang sekarang yang menjadi perhatian.
Karena perbuatannya tidak memenuhi element of crime ya.
Karena dia hanya meminta supaya speaker itu bisa dikecilkan gitu ya. Bukan.
Bukan menolak kan gitu kan.
Tapi kemudian oleh aparat dia dijadikan kambing hitam sebagai trigger.
Pemicu kerusuhan itu.
Oke, kalau kita bicara tindakan non negara, siapa pelakunya paling besar, Bang Coki?
Ya, karena kemudian ada individu yang merasa bahwa komen seseorang di media sosial itu menghina keyakinannya.
Kemudian dia lapor ke aparat. Warga kelompok.
Tapi kemudian ada kelompok-kelompok seperti misalnya Forum Umat Islam gitu ya.
Ada FJI, Forum Jihad Indonesia.
Jadi ada kelompok.
Tapi sekarang kecenderungannya memang adalah individu.
Dulu kalau awal-awalnya memang itu pelaku-pelaku itu kebanyakan kelompok.
Tapi sekarang kemudian lebih individual.
Dan mana yang paling kuat hubungannya atau irisannya dengan kepentingan politik atau aroma politik, tindakan non negara atau negara, Bang Coki?
Non negara justru lebih kuat.
Lebih kuat karena memang dia merasa bahwa orang itu memang memiliki posisi politik atau kepentingan politik yang berbeda dengan dirinya.
itu yang menjadi trigger banyak
Jadi trigger banyak orang.
Tapi negara kemudian karena merasa bahwa ini dikhawatirkan akan terjadi skala yang lebih luas dan skala.
Instabilitas gitu ya.
Militer dan sebagainya.
Kemudian negara hanya mengambil tindakan praktis adalah ya kemudian diproses aja.
Oke, kita beralih ke slide berikutnya.
Ini pelakunya ini tadi yang Bang Coki katakan.
Bahwa individu paling banyak.
Bahkan Majelis Ulama Indonesia juga.
Ya, karena ada pernyataan-pernyataannya yang memang kita bisa kategorikan sebagai tidak menghargai perbedaan pendapat gitu.
Keyakinan gitu ya.
Ada orang tak dikenal, ada kelompok warga.
Kelompok-kelompok itu malah yang FUI, FJI, FMI itu malah.
Dibandingkan pada awal-awalnya mereka adalah pelaku utama.
Tapi sekarang mereka malah apa yang mereka lakukan itu menurun, mengecil sesungguhnya.
Jadi tradisi atau era lone wolf juga berlaku di sini.
Justru itu kita mengkhawatirkan kok sekarang kok individu-individu cepat sekali untuk apa?
Yang menarik ini negara, Bang Coki.
kepolisian tadi sudah mengatakan kriminalisasi ya
Kriminalisasi ya.
Tapi bagaimana dengan pemerintah daerah dan ini institusi pendidikan?
Apa yang dilakukan institusi pendidikan sehingga.
Yang itu termasuk adalah yang institusi pendidikan ada dua.
Yaitu pelarangan cadar tadi.
Sama pelarangan untuk perayaan Valentine.
Dengan dasarnya dengan dalil agama.
Jadi itu kenapa institusi pendidikan menjadi kita masukkan sebagai salah satu pelaku.
Dan lagi-lagi dalilnya adalah dalil moral dan.
Kalau pemerintah daerah ya selalu adalah karena itu tadi, kepentingan politik.
Jadi karena ada misalnya ada desakan dari kelompok ini agar kegiatan keagamaan ini dibubarkan.
Ya dia bubarkan.
Bentuk-bentuknya hanya kayak itu atau misalnya lebih ke peraturan-peraturan, misalnya dulu ada perda-perda misalnya.
Kalau dalam 2 tahun terakhir ini.
Perda-perda yang diskriminatif dengan basis agama memang boleh katakan tidak muncul lagi.
Kalau tadi pelakunya Bang Coki, ini korbannya nih Bang Coki.
Gimana Anda bisa jelaskan nih, Bang Coki?
Ya kalau ulama itu karena yang kemarin itu yang jadi ada sedikit kekerasan.
Kemudian ada juga ada yang dituding dengan misalnya.
Punya pandangan keagamaan yang sesat gitu ya.
Nah, umat Katolik itu yang kemarin yang di Jogja yang masih ingat salah satunya adalah yang pastor yang diserang itu.
Kemudian yang di Surabaya.
Kalau Ahmadiyah ini yang terjadi di Lombok Timur baru-baru ini.
Umat Islam itu yang kadang-kadang ya itu apa perbedaan tafsir kelompok ini dianggap berbeda oleh kelompok tertentu kemudian digerebek.
Kalau mahasiswa ini yang cadar.
yang cadar ini jogja kalau tidak salah ya
Jogja, di beberapa tempat lagi.
Ada individu, ada warga gitu.
Bang Coki, pertanyaan saya dan juga pertanyaan publik.
Apakah angka angka ini akan juga bereskalasi atau meningkat dengan seiring memasuki tahun politik?
Apakah politisasi SARA ini dalam politisasi agama dalam politik gitu ya?
Itu ikut menyumbang juga.
Seberapa besar ikut menyumbang ini kita bahasnya di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Baik, masih bersama Bang Bonar Tigor Naipospos, Wakil Ketua Setara Institute.
Kita masih membahas politisasi SARA dampaknya dan juga apa potensinya Bang Coki. Tadi Anda katakan meskipun banyak pihak yang lebih optimistis gitu Bang Coki dengan komposisi capres-cawapres seperti saat ini.
Nampaknya politisasi SARA, apa yang terjadi di DKI, kemudian eskalasinya terus meningkat dari waktu ke waktu.
Itu kayaknya akan lebih mereda.
Atau bahkan tidak terjadi di pilpres kali ini.
Tapi Bang Coki sendiri dari pernyataan yang sebelum kita dialog ini mengatakan Anda mencium aroma yang berbeda, Bang Coki.
Gimana landscape-nya menurut Anda politisasi SARA di konteks pilpres dan pemilu nasional?
Kalau kita lihat sejarah politik Indonesia, apa yang disebut politik aliran.
Politik yang berbasiskan kepada ideologi, etnis, kepercayaan, itu bukan barang baru di Indonesia.
Itu karena memang dinamika masyarakat Indonesia yang memang beragam.
Baik secara ideologi, secara keyakinan, latar belakang sosial, ekonomi, dan sebagainya.
Termasuk juga latar belakang kelas sosial.
Hanya kan yang sekarang kelompok-kelompok yang kiri sudah tidak ada lagi mewarnai politik Indonesia begitu ya.
Nah, yang kedua adalah bahwa isu kelompok-kelompok politik yang ada sekarang ini sepertinya agak mirip-mirip.
Betty ya, beda tipis.
Beda tipis ya.
Walaupun di ujung sana kita bisa katakan bahwa ada PBB, Partai Bulan Bintang yang memang memperjuangkan Islam sebagai dasar negara.
Kanan sana ya.
Di sebelah kiri ya.
gak ada yang ekstrim kiri memang ya
Tapi anggaplah ini kan ini spektrum politik ya.
Kita representasinya adalah PSI, Partai Solidaritas Indonesia.
Ya, yang kita anggap lebih liberal dalam pandangan-pandangan politik.
Tapi di tengah-tengah, yang tengah-tengah ini kan diwarnai oleh empat kubu nih.
Ini empat empatnya ini sebenarnya mirip-mirip.
Partai tengah, nasionalis.
Karena itulah, karena mereka bersaing satu sama lain, mereka coba mencari dukungan dari kelompok lain untuk memperkuat posisi mereka.
Oke, yang ada di ekstrim kanan dan kiri.
Nah, itulah yang mereka coba kemudian merekrut sana.
Dan kemudian lagi yang ketiga, ada fenomena baru di Indonesia, itu Islam non partai.
Yang berada di luar.
Tapi dia muncul sebagai kelompok pressure.
Nah, ini yang kemudian digunakan misalnya dalam kasus kemarin di Pilgub DKI.
Ini kan mereka sebenarnya tidak berpartai di luar konstelasi partai, tapi mereka menjadi kelompok menekan.
Dan itu dipakai kemarin dan cukup berhasil.
Apakah itu ada potensi akan dipakai lagi, Bang Coki?
Saya melihat strategi dari dua belah pihak ya.
Strategi Jokowi atau istana adalah mereka menyadari bahwa mereka memiliki kelemahan.
Karena itu sejak awal ingin ditambal dengan misalnya menjadikan salah satu representasi Islam sebagai wakil presidennya Jokowi.
Sebelumnya dianggap kurang merepresentasikan Islam.
Kurang kurang. Meskipun Pak.
Jk kurang apa gitu ya.
Tetapi kan mereka sadar bahwa sekarang perlu ada yang lebih.
Lebih legitimate lagi.
Karena itu memang sejak awal memang pilihannya adalah mengerucut kepada salah satu representasi NU.
Karena NU memang cukup dekat dengan Pak Jokowi.
Tapi kemudian dinamikanya akhirnya terpilihlah Pak Maruf Amin, itu soal lain gitu ya.
Tapi itu yang mereka ingin tambal.
Di pihak lain, kelompok Pak Prabowo menyadari betul bahwa apa yang mereka manuver kemarin.
Meskipun mereka tidak mengakui, tapi manuver di balik kekalahan Ahok itu.
Adalah karena mereka terlalu membiarkan kelompok-kelompok penekan kemarin itu bermain.
Sehingga meskipun mereka ideologinya dan nasionalis, tapi orang khawatir juga.
Apalagi kemudian ada istimewa ulama yang.
Yang meminta nama-nama tertentu, kalau Pak Prabowo ambil nama itu, sudah jelaslah.
Dan itu akan merugikan Gerindra.
Tapi dengan tadi Anda katakan seperti itu.
Terutama pihak istana misalnya.
Ini ada ungkapan dari kubu oposisi bisa kita tampilkan.
Tweet dari politisi Partai Demokrat, Ralhana Sidik dan juga Ferdinand Hutahian.
Mungkin bisa ditampilkan ke belakang kita.
Ini Bang Coki, oke.
Ini baru gong awal.
Ini baru awal.
Gong tanda pertandingan dimulai bahkan belum dipukul.
Kali ini dari istana.
Tadi yang Anda katakan bahwa selama ini mungkin menjadi sasaran tembak.
Tapi sekarang justru bola tembak ada di istana.
Lagi kita lihat Ferdinand Hutahian.
Oke, dengan memilih Maruf Amin jelas sudah bahwa Jokowi bawa-bawa politik identitas.
Politik agama dan mengabaikan nasib bangsa dari resiko konflik horizontal.
Meski itu hak konstitusi, tapi arahnya politisasi agama.
Anda seberapa setuju atau tidak setuju dengan argumentasi seperti itu?
Argumen itu bisa saja benar.
Karena yang sebetulnya kan yang diharapkan dari banyak pihak.
Pemerintahan sekarang bisa mendefinisikan hubungan antara agama dan negara.
Karena hubungan antar agama dan negara di Indonesia ini cukup kompleks.
Tiga layer adalah begini.
Layer pertama adalah nilai-nilai universal setiap agama itu adalah pada layer pertama.
Itu yang dijadikan basis dalam kebajikan politik.
Layer kedua adalah nilai-nilai tertentu yang spesifik dari satu agama.
Tapi memiliki kegunaan bagi agama lainnya, itu bisa masuk pada layer kedua.
Tapi nilai-nilai spesifik yang hanya berlaku pada penganut agama saja, tertentu saja.
Itu pada layer ketiga.
Nah, yang seharusnya kebijakan negara adalah bagaimana kemudian dia mengakomodir layer pertama dan layer kedua.
Tapi layer ketiga dia tidak akomodir.
Artinya bahwa memang di Indonesia kita tidak bisa melepaskan bahwa selalu ada upaya untuk politisasi agama.
Nah, dalam konteks, oke.
Tapi Anda seberapa optimis?
Apakah melihat eskalasinya?

Atau justru akan ada jauh penurunan?
Dengan meskipun masih ada tadi Anda katakan tidak mungkin hilang.
Tapi akan lebih sekeras pilkada kemarin atau akan jauh lebih menurun dengan komposisi seperti saat ini?
Dan kesadaran sama-sama kita.
Kalau saya lihat sebetulnya kan begini, ini sekarang secara diam-diam terjadi pertarungan.
Antara yang disebut kelompok Islamis dengan kelompok Islam yang moderat dan mewakili.
Tradisi Islam Indonesia, yaitu NU dan Muhammadiyah.
Kelompok Islamis adalah kelompok yang menghendaki hukum-hukum Islam, bahkan kalau bisa adalah Indonesia menjadi negara yang.
Negara Islam, misalnya seperti Habib Rizieq yang menginginkan NKRI bersyariah.
Jadi sekarang ini terjadi pertarungan secara diam-diam.
Dan kelompok ini sekarang condong untuk memilih mendukung kubu Prabowo.
Sementara kelompok yang ini tetap berada di balik Jokowi.
Ini pertarungan yang akan muncul nanti.
Dan itu diam-diam ya?
Diam, diam, Tidak. Sekali, tidak terrepresentasikan.
Tidak muncul ke publik. Ya.
Karena ada sulit untuk kemudian menggunakan isu karena Ahok itu kan double minority.
Jadi enak sekali menjadi sasaran.
Di sasaran tembak ya, sasaran.
Tapi kalau Pak Jokowi, Pak Kiai Maruf Amin tidak semudah itu.
Pola apa yang akan dipakai Bang Coki?
Perangnya di media sosial.
Jadi tidak akan terbuka dalam debat-debat publik, dalam narasi-narasi publik.
Dalam narasi-narasi publik atau program-program TV nanti.
Soal perdebatan itu tidak akan muncul.
Tapi yang di media sosial itu akan sangat dalam.
Dan juga mungkin penggunaan kegiatan-kegiatan keagamaan.
Dalam kelompok-kelompok eksklusif tadi.
Bang Coki yang terakhir sebelum kita akhiri diskusi pada malam hari ini.
Menurut Anda, apa yang kemudian perlu kita lakukan?
Civil society, media massa dan para politisi untuk bisa menghindari politisasi SARA ini bisa terjadi?
Dan apa dampak bagi demokrasi?
Ke politik identitas itu di banyak negara itu selalu ada.
Even di Amerika, ya, politik identitas.
Tetapi politik identitas yang dikembangkan adalah politik identitas yang inklusif.
Jadi memang pertama adalah politik identitas untuk membangun solidaritas inner.
Tetapi kemudian mereka memperlihatkan bahwa.
Identitas mereka ini tidak berarti bahaya bagi identitas yang lainnya.
Bahkan memperlihatkan bahwa identitas ini adalah bisa memberikan keuntungan kepada yang lain. Nah,
Jadi politik identitas yang inklusif.
Nah, yang terjadi di Indonesia adalah politik identitas yang eksklusif.
Bukan hanya solidaritas ke dalam internal, tapi juga mengatakan bahwa hati-hati.
Mereka yang berbeda identitas itu adalah lawan kita, musuh mereka.
Kami yang beragama, yang lain kurang beragama, misalnya hal-hal seperti itu.
Hal seperti itu berbahaya. Jadi kemudian memicu.
Sehingga terjadi ketegangan.
Bahkan kan soal tadi bahwa orang yang berbeda keyakinan tidak boleh menjadi pemimpin kita.
Tapi ada prediksi akan jauh lebih berkurang.
Kalau saya melihat ya tadi eskalasinya akan berkurang.
Tapi bukan berarti penggunaan simbol-simbol agama itu akan menghilang.
Tapi akan dilakukan secara senyap tadi karena tidak mungkin dilakukan oleh politisi-politisi secara terbuka.
Jadi nanti kita lihatlah bahwa memang mereka akan lebih banyak berbicara tentang soal kondisi ekonomi, soal performance kebijakan dan sebagainya.
Memang itu yang diharapkan publik kan Bang Coki.

Itu yang diperdebatkan.
Media sosial ini sekarang adalah influencer nomor satu.
Jadi kalau kemudian pemerintah atau juga para tokoh-tokoh agama kita kemudian tidak bisa memberikan penyadaran kepada publik tentang penggunaan media sosial yang bisa beradab.
Jadi kuncinya adalah literasi dan juga lawan dengan media sosial lain, lawan kontra narasi.
Digital literasi ini sekarang menjadi penting.
Terima kasih Bang Coki, kita berharap apa yang kita takutkan tidak terjadi di
Kita semua itu harapan kita semua.
Yang pasti setuju dengan judul kita ya, stop politisasi SARA di
Terima kasih sekali lagi Bang Coki atas perbincangannya.